Rencana pemerintah menaikkan harga bahan bakar minyak menuai protes organisasi mahasiswa di
Makassar pada Rabu. Dalam aksinya mereka membakar ban tapi dihalang-halangi polisi hingga terlibat
Adu mulut, saling dorong, dan nyaris adu jotos. Aksi ini bagian dari penolakan mereka atas
Rencana pemerintah menaikkan harga bahan bakar minyak. Naiknya harga BBM ikut menaikkan harga.
Bahan pokok yang semakin menyengsarakan rakyat, khususnya rakyat kecil yang semakin tercekik.
Aksi unjuk rasa menolak rencana kenaikan harga BBM jenis Pertalite dan solar bersubsidi juga.
Terjadi di Surabaya, Jawa Timur. Ada empat alasan buruh menolak kenaikan harga BBM. Pertama, kenaikan
Harga BBM akan membuat daya beli masyarakat turun. Mengingat dalam 3 tahun terakhir, upah buruh
Tidak naik. Kedua, buruh meminta pemerintah tidak membandingkan harga BBM dengan negara lain yang
Memiliki pendapatan per kapita lebih tinggi dibandingkan Indonesia. Ketiga, buruh menuntut
Pemerintah mengecek lagi berapa sebenarnya pemakai Pertalite dan solar subsidi selama ini. Sebab
Berdasarkan survei buruh, pengguna Pertalite adalah masyarakat kelas menengah bawah. Dan keempat,
Ongkos transportasi umum berpotensi meningkat hingga 40% jika harga Pertalite dan solar naik.
Selain menolak kenaikan harga BBM, para buruh juga menolak pengesahan Undang-Undang Cipta Kerja.